Ya, di era serba digital, data pribadi memang gampang sekali diretas dan diperjualbelikan ya.
Nah, penyalahgunaan data milik pribadi ataupun kelompok ini memang sudah sering terjadi.
Dan untuk mengatasi kasus pencurian data, negara tentunya perlu membuat payung hukum dan memastikan keamanan data pribadi warganya. Perkembangan teknologi dan digitalisasi.
Dan informasi pembayaran jatuh ke tangan peretas.
Saya punya pengalaman bekerja di salah satu e-commerce.
Jadi ada customer itu datanya itu disalahgunakan yang dipakai untuk membeli barang secara cicilan.
Jadi orangnya itu komplain yang dia tidak merasa membeli barang tersebut.
Tapi tagihan tersebut tuh ditanggungkan kepada si pemilik yang tidak merasa untuk membeli.
Jadi kalau menurut saya itu sangat penting sih untuk dirahasiakan atau dilindungi lah data diri kita.
Yang bisa dilakukan adalah pengamanan secara terus-menerus untuk meningkatkan proteksi.
Ketika data-data ini ternyata bocor, kemudian dipegang oleh orang yang tidak bertanggung jawab.
Bisa digunakan untuk melakukan kejahatan.
Kita tidak memiliki undang-undang perlindungan data pribadi ini, kita tidak bisa menjerat platform ini.
Karena mereka memposisikan dirinya hanya sebagai korban.
Saya juga korban kok, saya juga dihack, saya juga diretas gitu.
Saya juga rugi gitu.
Harusnya kalau Anda mengamankan sistem Anda dengan benar, dengan kuat, nggak akan terjadi kebocoran data gitu.
Menindaklanjuti surat Presiden terkait rancangan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Yang rencananya disahkan November 2020.
Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny Gerard Plate menekankan pentingnya kedaulatan data.
Perlindungan terhadap pemilik data pribadi.
Dan hak-hak serta kewajiban pemilik data pribadi.
Menurut peneliti Lembaga Studi dan Advokasi Masyarakat atau ELSAM,
Blandina Lintang Setianti.
Ada alasan penting mengapa peraturan tentang penggunaan data pribadi perlu segera diberlakukan.
Satu, untuk memastikan bahwa proses pemrosesan data itu dilakukan secara transparan dan ada akuntabilitasnya.
Regulasi ini akan membantu kita untuk mengontrol dan mengendalikan data yang notabene adalah milik kita.
Tanpa Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Sulit menuntut keadilan jika kita menjadi korban kejahatan cyber.
Diah Ayu Lestari, Septiadi Pradana, Jakarta.